Kamu lagi ngapain sih ke sini?
Aku bawain coklat kesukaan kamu nih. Tuh, nih.
Sejak kapan aku bilang aku suka coklat, ha?
Loh, yang biasanya kan cewek-cewek pada suka coklat. Emang nggak mau?
Ew, aku tuh gak sama kayak cewek lain, oke?
Coklat tuh bikin gemuk. Aku nggak mau gemuk.
Aku harus selalu langsing, tahu?
Ih, Yang justru kalau kamu gemukan sedikit nih.
Situ mah tambah bagus.
Aku jamin deh, aku makin cinta sama kamu.
Dan aku nggak akan lari-lari ke wanita.
Kak Rangga kenapa, Kak? Kak?
Kepala kakak sakit dul.
Astagfirullahaladzim, badan kakak juga panas, Kak.
Kakak sakit ya?
Kak, semalam kakak pulang jam berapa, Kak?
Kakak dari mana? Kasihan tuh Karangga nungguin kakak semalaman sampai dia sakit.
Iya kak, Karangga tuh badannya panas banget.
Yaudah, kita ke kamar Karangga yuk.
Semalam sih udah Abdul kasih obat, Kak.
Pi, semalam kamu ke mana sih?
Opi salah kemarin.
Padahal Opi itu maksudnya cuma pengen nenangin diri aja, Opi ke masjid.
Seharusnya kamu telepon kakak, Pi.
Iya, Abi salah.
Maafin Opi.
Kita ke dokter aja ya, Kak.
Gak usah, Pi.
Kakak cuma kecapean doang kok.
Kak, maafin Abdul ya, Kak.
Karangga malah sakit beneran.
Yaudah, Opi berangkat sekolah dulu ya, Kak.
Pi, kamu tuh kalau
Mau dorong kursi roda aku itu yang bener dikit kenapa sih, Pi?
Kamu tuh lagi mikirin apaan sih?
Kamu gak usah bohong deh, Pi, sama aku.
Aku udah tahu kok semuanya.
Kamu suka kan sama cowok lain?
Udah lah, Pi, kamu gak usah bohong sama aku.
Pi, semalam Karangga itu nelpon aku.
Dan dia bilang kalau kamu itu izin sama Karangga untuk ke rumahku.
Padahal kan kamu nggak ke rumah aku.
Terus kamu ke mana semalam? Hah?
Tan, semalam aku itu ke masjid.
Udah lah, Pi, nggak usah bohong. Aku nggak percaya.
Ya udah deh kalau kamu nggak percaya.
Ya emang aku nggak percaya kok.
terserah aku mau kemana
Mau tahu pacar Opi sebenarnya?
Pacar Opi tuh Rangga.
Eh, lu bertiga tuh gak usah ngarang deh.
Rangga itu kakaknya Opi, jadi nggak mungkin.
Tristan, mereka tuh saudara tiri.
Nggak beneran kakak adik, tahu nggak?
Aduh Tristan, kamu perlu tahu ya.
Opi tuh naksir sama Rangga.
Eh, lu bertiga nggak usah ngarang deh.
Hah? Ngarang? Apa untungnya buat kita?
Kalau ngarang buku sih masih mending, bisa dapat untung.
Asal lo tahu ya, Tan, Opi itu sebenarnya nggak sayang sama lo.
Yah, tapi ya gitu.
Rangganya itu malah sayang sama Laura.
Udah deh lo jangan sedih-sedih, kan masih ada gue.
Gue lebih gaul, lebih cantik, lebih seksi, lebih oke, lebih semuanya.
Jadi mending lo sama gue aja, oke?
jangan dianggal lawanrade kamu terus kalian kayak apa jubin terlalu gelap
Nih, situ mah tambah bagus.
Aku jamin deh, aku makin cinta sama kamu.
Dan aku nggak akan lari-lari ke wanita lain.
Nggak sama dia, nggak sama dia juga.
Beneran, Yang, sumpah deh.
Lagian juga kan kalau kamu gemukan dikit.
Udah pas banget, soalnya aku kurus.
Jadi nanti anak kita lucu yang cabi-cabi gitu.
Yaudah, sini.

Laura itu sukanya bunga, bukannya coklat.
Ih, kebenaran banget dong.
Di rumah gue juga banyak bunga tau, beneran.
Bunga mawar, bunga melati, bunga.
Eh, lo kira Laura tuh kuburan apa suka bunga kamboja?
Dia itu sukanya bunga bank, tahu.
Gimana Abdul keadaannya Karangga?
Panasnya belum turun, Kak.
Terus dari tadi Karangga juga belum bangun-bangun, Kak.
Terus Karangga juga ngigoin Kak Laura terus, Kak.
Kamu jangan marah dong.
Juga.
Ternyata rasa sayang Karangga sama Laura itu besar banget ya.
Aku udah jahat banget untuk coba misahin mereka.
Kak, kita mesti bawa Karangga ke dokter, Kak.
Abdul, kamu mau nggak tolongin Kak Opi?
Mau, tapi apaan, Kak?
Kamu tolong ke rumahnya Kak Laura lagi ya.
Kamu harus yakinin Laura kalau misalnya Karangga itu sakit.
Apa masih mau, Kak?
Udah, yang penting kamu berusaha.
Biar Karangga cepet sembuh.
Aduh, lama banget ya. Kak Laura kok belum pulang-pulang sih?
Iya, jangan-jangan dia kerja dulu lagi.
Apa kita pulang aja kali ya?
Perut aku lapar nih.
Itu kalau tuh.
Kalian ngapain sih ke sini?
Kak Laura, pertama tuh kita pengen minta maaf.
Karena kemarin kita udah ngebohongin Kak Laura.
Tapi jangan diulang lagi ya.
Soalnya kalau udah ada pertama, pasti ada keduanya.
Tapi sekarang Abdul beneran, Kak, Abdul nggak bohong.
Karangga tuh sakit beneran.
Dan Karangga manggil-manggil nama Kak Laura terus, Kak.
Kalian kalau mau nipu tuh jangan kayak gitu, tau nggak?
Cara lain kek, baru aja minta maaf, baru aku maafin.
Aduh, Kak, tapi sekarang beneran, Kak.
Kak, orang yang nyuruh kita ke sini aja kopi.
Terus kata Kopi, Kopi tuh udah ngiklasin.
Kalau Kak Laura pacaran sama Karangga.
Duh, kalian tuh tambah bohong aja sih.
Sampai kiamat pun.
Opi tuh gak akan pernah bolehin aku pacaran sama Rangga, tau gak?
Udahlah, Kakak capek.
Udah sana pergi.
Jangan pergi.
Ya udah, kita pulang aja yuk.
Aduh, gimana nih, Kak?
Kak Lara tuh tetap nggak percaya.
Kalau Karangga sakit beneran, Kak.